Berlangsung selama 3 hari, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar Festival Kolaborasi Jakarta FKJ 2021 pada 14 hingga 16 Desember.
Pada hari kedua acara, festival menghadirkan bincang komunitas membahas isu regenerasi perkotaan dan transportasi perkotaan. Isu regenerasi perkotaan dan transportasi menjadi bahasan pada Festival Kolaborasi Jakarta FKJ 2021 pada Rabu. Isu regenerasi terutama menyoroti